Warga Surabaya sebentar lagi akan merasakan bus kota masa depan yang tengah diuji coba minggu kemarin.
Bus yang diberi nama Surabaya Bus ini tidak hanya menyediakan fasilitas bagi penyandang disabilitas,
Manula dan ibu hamil, tapi juga terkoneksi dengan angkutan massal tram.
Pemerintah Kota Surabaya baru saja mendatangkan armada bus kota yang baru diberi nama Surabaya Bus.
Minggu kemarin bus ini diuji coba langsung oleh Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini.
Dengan menyusuri jalanan kota Surabaya menuju jembatan Surabaya di kawasan Kenjeran.
Dengan desain low entry, Surabaya Bus dibuat khusus agar penumpang merasa nyaman.
Bahkan, bus dirancang untuk menyandang disabilitas, manula, dan ibu hamil.
Surabaya Bus memiliki dua desain warna kursi penumpang untuk memisahkan antara penumpang wanita dan pria.
Selain itu, bus juga dilengkapi.
Kaca lebar sehingga penumpang bisa menikmati pemandangan kota Surabaya dari dalam bus dengan leluasa.
Bus kota masa depan ini juga dilengkapi fasilitas AC, televisi, dan 9 kamera CCTV di setiap sudutnya.
Rencananya bus ini akan dioperasikan tahun ini dengan trayek Terminal Purabaya hingga Terminal Joyoboyo.
Namun untuk kepastiannya masih dalam tahap kajian Dinas Perhubungan Kota Surabaya.
itu kan ada track yang tidak terlalu panjang kita akan layan pakai bus
Pakai bus. Nah, cuman ada beberapa yang belum siap.
Sebetulnya contohnya misalkan koneksivitas antara tram dengan ini.
Surabaya Bus juga diproyeksikan sebagai truk atau angkutan pendukung tram dan LRT.
Dengan hadirnya Surabaya Bus diharapkan dapat menjadi alternatif transportasi umum warga Surabaya.
Terlebih bus ini telah terintegrasi dengan
Sistem pengaturan traffic light yang otomatis akan berubah menjadi hijau jika bus ini melintas.
Wahyu Pratama, Surabaya.